Mempertimbangkan keadaan kondisi.
Tersangka Lukas NMB.
Maka penyidik KPK.
Tindakan hukum berupa.
Pembantaran untuk sementara.
Sementara kepentingan perawatan.
Di rumah sakit RSPAD.
Sejak hari ini.
Sampai dengan kondisi.
Yang membaik, khususnya.
Dalam hal pertimbangan.